Arya Permana, anak penderita obesitas ekstrim asal Karawang, bertekad untuk menurunkan berat badannya.
Ya, hari Rabu siang, Arya bermain sepak bola bersama dengan teman-teman sekolahnya.
Arya bermain sepak bola di halaman negeri SD Negeri Cipurwasari, Karawang, Jawa Barat.
Meski tidak lincah seperti teman-temannya, Arya tetap bersemangat untuk mengejar si kulit bundar dan berusaha untuk mencetak gol.
Arya yang mengidolakan pesepak bola Gonzales ini mengaku sudah lama ingin bermain bersama teman-temannya.
Arya menolak berhenti bermain meski nafasnya sudah mulai terengah-engah.
Pihak sekolah sangat mengapresiasi semangat Arya yang ingin kembali bersekolah dan menurunkan berat badan.
Selama di kelas, Arya juga semangat mengikuti pelajaran meski kurang nyaman dengan kondisi meja dan juga bangku sekolah.